Saya sudah menghubungi beberapa tokoh masyarakat, pengusaha, dan seniman.
Sekarang apa yang diperlukan?
Besok rencana saya mau tunggu sama Yayat.
Berani, cuma berdua.
Kata Agus, orangnya cuma bersatu.
Itu satu, bukan bersatu.
Baru aja sehari saya balik ke kota.
Mama gak keberatan kan kalau saya balik lagi?
Bawa salin? Enggak.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Tasik, Semarang.
Siapa yang bocorin rencana saya ke Bos Bubun?
Wah, saya nggak tahu.
Boris, kamu atau siapa pun, terserah.
Saya cuma mau tahu siapa kawan, siapa lawan.
Sebentar lagi akan ada perang.
Menurut kamu gimana?
Nanya siapa bocorin rencananya ke bos bubun.
Masa kamu gak tahu jawaban kamu sendiri?
Saya bukan nggak tahu jawaban saya sendiri.
Mungkin yang bocorin memang Boris.
Tadi Tony juga ngasih peringatan.
Dia bilang mau tahu.
Sebentar lagi bakal ada perang.
Akang sendiri?
Ya enggak atuh.
Membangun masjid atau sekedar memperbaiki.
Itu tanggung jawab semua orang yang ibadahnya di masjid.
Untuk masjid di kampung saya.
Utamanya adalah tanggung jawab.
Orang-orang di kampung saya.
Sama orang-orang dari kampung saya yang ada di perantauan.
Kalau ada bantuan dari pihak lain, itu cuma bantuan.
Nggak menggugurkan tanggung jawab mereka.
Semua harus saling bahu membahu.
Yang nggak bisa bantu dana, boleh bantu tenaga.
Yang nggak bisa bantu tenaga, silahkan bantu doa.
Kalau cuma bantu doa aja.
Masih nggak bisa juga.
Itu keterlaluan namanya.
Ngapain kamu di sini?
Saya mau ke toilet.
Benar dia mau ke toilet.
Kayaknya iya, soalnya dia ke sana.
Masjid yang mau dibangun di kampung Akang segede gitu.
Ya enggak atuh.
Kalau masjidnya segede gitu.
Satu kampung isinya cuma masjid.
Penduduknya kegusur semua.
akan ada oke ya
Kita ketemu di Modar. Siap. Ke Modar, oke.
sayang hari ini kita dapat tiga
Black coffee?
Saya sudah menghubungi beberapa tokoh masyarakat, pengusaha, dan seniman.
Sekarang apa yang diperlukan?
Besok rencana saya mau.
Sama Yayat. Berani? Cuma berdua? Berani.
Cuma bersatu. Itu satu, bukan bersatu. Kalau bersatu, banyak.
Siapkan uang 10 juta.
Buat biaya operasional tim sukses.
Nanti ditransfer orang saya.
Jangan ada jejak aliran dana.
Masih dikejar anak buah Kang Darman.
Masih nekat mau balik ke terminal.
Uang dari tiga dompet.